Ada anggota kepolisian di Lampung juga viral karena jago makan lalapan dan juga sambal.
Sementara ada gadis di Inggris viral karena tetap langsing walaupun hobi makan besar.
Halo Blen, makan dulu yuk kita. Wah.
Halo Flen, begitulah sapaan Turono untuk para penggemarnya setiap kali akan menyantap makanan.
Siang, Brand. Hari ini Seperti dijelaskan di laman Instagramnya, Turono merupakan seorang anggota kepolisian Lampung yang viral karena jago makan dan doyan lalapan.
Lalapan atau sayur-sayuran segar memang jadi menu wajib dalam kamus seorang Turono.
Selain lalapan, Pak Polisi yang satu ini juga doyan makan sambal.
Ia bahkan tak segan mengulek sendiri sambal terasi meski tengah berlibur di pantai.
Baru-baru ini Turono juga mengunggah video makan siang dengan menu goreng ikan asin peda.
Ditemani daun pepaya serta cabai.
Cabai merah besar mentah.
Meski lauknya sederhana, siapa pun yang melihat aksi polisi Turono saat makan pasti akan tertarik.
Seperti pengakuan sejumlah warganet yang membanjiri kolom komentar Instagram Turono88.
Tapi tak cuma hobi makan, polisi Turono ternyata juga punya bakat lain.
bagaimana menurut anda
Setelah tugas, ia hobi bernyanyi untuk menghibur rekan kerja dan sahabat-sahabatnya.
Berbadan kurus bukan berarti perempuan ini tak hobi makan.
Justru sebaliknya, perempuan bernama Kate Ovens ini terkenal sebagai jawara makan di Inggris.
Agustus lalu, Kate bisa menghabiskan
Kg kebab yang disajikan di sebuah restoran cepat saji di London, Inggris.
Kebab berukuran 8 kali lebih besar dari kebab normal ini dihabiskan dalam waktu kurang dari 45 menit.
Kate kemudian mengunggah video tantangannya itu ke akun YouTube-nya.
Video ini sudah disajikan oleh lebih dari 78 ribu warganet.
Ini bukan pertama kalinya loh.
Kate menyantap makanan dalam porsi besar.
Sebelumnya, Kate juga mengunggah videonya saat menghabiskan sekitar 2 kg steak dalam waktu 18 menit.
Kate Ovens punya tips supaya berat badannya tidak naik.
Meski selalu makan banyak, sebelum menjalani tantangan makan, Kate makan banyak sayuran dan rutin berolahraga.
Sepertinya tips skate ini bisa Anda coba ya.
Langsung saja, sudah ada sosok viral gadis Inggris yang doyan makan.
Tapi tetap langsing. Ada Kate Oven sudah bersambung bersama kita melalui sambungan telepon.
in siena indonesia